Mudah-mudahan saya bisa membantu kamu.
Saya mutusin buat pergi dari rumah, Pak.
Ninggalin rumah kamu.
Kalau begitu kamu ke rumah saya aja dulu.
Biar di sana kamu bisa.
Gue mau ini semua selesai.
Gue sama Atta juga berharap kayak gitu kok.
Lo sabar dulu aja.
Kok laptop gue warm gitu ya?
Kayak habis dipakai lama sama orang.
Yang bener aja, Mel.
Iya, serius nih.
Gue cek dulu deh.
Tuh kan beneran ada beberapa folder file gue yang kebuka.
Gue yakin banget.
Gak mungkin lah ada yang ngotak-ngatik laptop lo.
Secara itu kan ada passwordnya kan, gak semudah itulah.
Gue sengaja bikin password gue gampang tuh supaya gue gak lupa.
Ini gue yakin banget ada yang kotak katik deh.
Semua ini emang aneh.
Kunci gue mendadak hilang.
Padahal gue gak pernah gak peduli.
Terus ditemuin sama pangeran lagi.
Dia bilang ada di bawah kolong mobil.
Jangan-jangan emang pangeran yang udah ngambil kunci mobil gue.
Karena dia niat mau nyari file di laptop.
Gue.
Kalaupun bener pangeran yang udah buka file gue.
Dia nggak akan bisa nemuin di mana file aslinya.
Karena cuma gue yang tahu di mana file itu.
Bahkan Vanya sama Tasya aja juga nggak tahu.
Ini kan jalan ke rumahnya Putri.
Kok gue bisa ke sini?
Apa gue sekalian mampir ke rumahnya Putri ya?
tapi ntar gue malah ngerepotin lagi

Mana udah malam begini.
Kenapa kamu ada di sini malam-malam?
Koper kayak mau pergi jauh.
Mudah-mudahan saya bisa membantu kamu.
Saya mutusin buat pergi dari rumah, Pak.
Ninggalin rumah kamu.
Kalau begitu kamu ke rumah saya aja dulu.
Biar di sana kamu bisa menenangkan diri, cooling down.
Kebetulan saya udah beli teh nih.
Nanti saya bikinin deh.
Yaudah deh, saya lagi pusing.
Put, ibu ke toilet.
sigakan duduk tante
silakan duduk tante
Permisi, ada yang mau dipesan lagi?
Eh, Bu, Bu, Bu, Bu, maaf, toilet sebelah sini rusak.
Ibu langsung ke sana aja.
Tante sebenarnya kenapa?
Rizky pergi dari rumah.
Dia bawa baju-bajunya dan ranselnya.
Dan tante sama sekali nggak bisa cegah dia.
Tolong bujuk Rizky supaya dia mau pulang lagi ke rumah ya.
Terus terang tante sedih banget lihat dia pergi.
Gue sebenarnya nggak tahu gimana caranya bujuk Rizky.
Tapi gue juga gak tega ngecewain mamanya Rizky.
Aku usahain ya, Tante.
Terus terang, cuma kamu harapan tante.
Dan tante yakin kalau kamu ngomong ke Rizky, dia pasti dengerin kamu.
Tante kenal ibu saya?
Jadi Putri selama ini anaknya Bu Nawang dan Pak Jaka.
Saya tuh benar-benar gak nyangka kalau kamu tuh mamanya Rizky, Lydia.
Saya benar-benar nggak tahu kalau.
Saya juga baru tahu, Bu.
Dunia tuh sempit ya.
Anak kita itu kan mereka temenan, Bu.
Bahkan mereka punya hubungan yang baik.
Malam, Bu Nawang.
Maaf nih kalau saya mengganggu.
Syukur kalau saya nggak mengganggu.
Bu Nawang sudah melihat hasil cek file yang kemarin?
Oh, masalah general check up ya.
Kasian mamanya Rizky.
Kelihatan khawatir banget karena mikirin Rizky yang ninggalin rumah.
Pak Remon, belum saya lihat sih, Pak.
Karena kan saya lagi keluar sama anak saya.
Nanti setelah saya lihat, saya kabarin Pak Remon ya.
Selamat menikmati waktu bersama anak Bu Nawang ya.
Lain kali nanti aku telepon lagi ya.
Iya, terima kasih, Pak Remon.
Merdu banget, udah kayak lovebird.
Bu Nawang, saya minta maaf. Saya belum sempat ngurusin file itu.
karena pas saya balik lagi ke kafe ternyata merasa
Ternyata mereka udah gak ada.
Nah, pas saya pulang ke rumah, saya ada masalah sama Rizky.
Pikiran saya benar-benar kalut, Bu. Maafin saya.
Lagian kan masalah Rizky itu jauh lebih penting daripada urusan saya.
Terima kasih Bu Nawang, Bu Nawang udah bisa.